Kay, kamu sejak kapan sih ada di rumah?
Ayah pergi ke Bengkulu kan, Bu?
Ayah bukan manusia biasa kan, Bu?
Kay, apa
Badan saya sudah bisa digerakkan, Lin.
Alhamdulillah, bagus deh.
Kok malah nanyain Sekar sih?
Jelas-jelas aku yang di sini.
Nggak, bukan begitu, Lin.
Sekar itu sudah pulang waktu kamu masih tertidur tadi.
Kamu pasti haus kan?
Gak usah, Lin.
Udah sama itu lo ngasih kabar.
Berarti belum aman di sana, Sakti.
Saya mau pulang bertemu dengan papa saya.
Saya juga khawatir tentang Uda Sam.
Kita meninggalkan dia dalam keadaan diserang.
Kan kau sendiri yang bilang.
Udah belum kasih kabar.
Ya, saya khawatir dan saya mau pergi.
Saya tidak mau diam saja di sini.
Tapi kamu belum sehat banget, Sakti.
Kamu harus istirahat.
Paling tidak kau tunggulah sampai nanti sore.
Atau besok pagi.
Sakti, tapi kamu.
Kok jangan ikuti saya.
Lo anterin gue balik.
Belum mandi, badan gue lengket.
Lengket.
Tinggal gue telepon kok. Juga.
Ngasih tahu dia di mana. Please. Iya.
Kalau kondisi kau seperti ini terus,
Saya harus membawa kamu ke Kitungkau.
Karena Ki Tunggal yang bisa menyembuhkan kamu.
Dia adalah guru saya di Kumayan.
Dan hanya dia yang bisa menyembuhkan Raju.
Dan saya harus ke Kumayan.
Untuk membawa Rajo Langit kepada Ki Tunggal.
Tapi saya harus menyembuhkan Rajo Langit.
Bang, menemui Ki Tunggal di Kumayan itu berbahaya.
Dan bisa membahayakan Kay, anak kita, Bang.
Sudahlah, Tuan Guru, sudah.
Saya tidak punya pilihan lain.
Hanya itu satu-satunya cara untuk bisa menyembuhkan Rajo.
Cara satu-satunya supaya bisa menyembuhkan Rajo Langit, sahabat saya.
Tapi kan papa belum istirahat dari semalam.
Sayang, untuk masalah itu kamu jangan khawatirkan.
Saya tidak apa-apa.
Siapa sebenarnya ayahku?
Dan kenapa ibu bilang itu berbahaya?
Saya minta pengertiannya.
Saya harus bisa menyembuhkan Rajo.
Ya sudahlah.
Bang, kalau emang itu yang abang mau, aku izinin abang pergi.
Makasih, sayang.
Sekarang bukan waktu yang tepat untuk memberitahunya.
Kamu yakin tidak ada orang lain selain kita di sini tadi?
Nggak ada kok, Bang.
Cuma kita bertiga.
Aku juga belum denger Kay pulang.
Apa ayah benar-benar mau pergi ke Kumayan?

Iya, Bang.
dan ngapain dia tersisat

saya lihat bekas tepi
pa summation dia suatu

Kamu sejak kapan sih ada di rumah?
kay kamu sejak kapan sih ada di rumah
Ayah pergi ke Bengkulu kan, Bu?
Ayah bukan manusia biasa kan, Bu?
Kay, apa sih maksud kamu?
Udahlah, Bu. Ibu nggak bisa lagi nutupin dari Kay. Kay udah denger semuanya.
Ibu kasih tahu Kay, siapa ayah sebenarnya.
Siapa teman ayah itu?
Ibu tahu semuanya kan?
Enggak, ibu gak tahu apa-apa.
Ibu kenapa sih selalu nutupin dari Kay?
Ibu jawab pertanyaan Kay.
Ibu kenapa diem aja sih?
Karena pertanyaan kamu ibu juga gak tahu jawabannya.
Ibu gak suka.
Kay itu udah gede.
Kay bukan orang lain buat ibu.
Kay berhak tahu sejarah keluarga Kay sendiri.
Iya, Kay. Kamu memang berhak untuk tahu sejarah keluarga kamu.
Tapi ibu juga berhak untuk tidak bicara.
Kita tunggu aja ayah kamu pulang.
Supaya ayah kamu bisa menjelaskan semuanya sama kamu.
Tapi setidaknya ibu tahu kan?
Siapa teman misterius ayah itu?
Di mana desa Kumayan Ibu tahu kan?
Jangan paksa ibu, Kay. Jangan paksa ibu.
Ibu udah lelah.
Ibu udah lelah bersaing dengan masa lalu ayah kamu.
Ibu sama seperti kamu, gak tahu apa-apa, Kay.
Ibu sama seperti kamu.
Ingin tahu dan mencari tahu.
Tapi ibu juga gak bisa memaksakan semuanya.
Kalau ternyata ayah kamu tidak ingin membicarakan soal itu.
Ibu akhirnya memilih untuk mencintai ayah kamu.
Semenjak kami dipertemukan dan dijodohkan.
Dan sejak itu, ibu mencintai ayah kamu dengan segenap masa depannya.
Kamu juga pasti akan ngerti gimana rasanya mencintai seseorang dengan masa depannya.
Dan bukan masa lalunya.
Aku yakin ibu pasti menyembunyikan sesuatu soal masa lalu ayah.

kita akan tahu
ya kamu pasti mengingatnya